Gue bisa temu karena kan gue awalnya kan kayak anjing nih takut-takut orang gadungan atau gimana gitu kan.
Diknasnya kadang-kadang kalau ada dana bikin popsi.
Anak punya potensi besar untuk menjadi korban selanjutnya, korban pelampiasan.
Terus aku balik dari sekolah ke rumah.
Pacaran kok 9 to 5 gini gitu kan. Iya.
Jadi mungkin sering diajak cabutan juga kali ya.
Jadi Pak Presiden menitipkan, menyampaikan kepada saya.
Yang ada di hampir setiap daerah di Indonesia.
Agatha? Nah, ini kan semua tadi kelihatannya.
Kayak si Hoki teman Priangan nih.
Sikapnya adalah kami akan melanjutkan program-program pemerintah.
Kalau ngelawan pemain bintang itu yang mereka masih.
Kita berkaca KDRT yang banyak disebutkan orang sebagai asumsinya adalah latar belakang dari kejadian ini.
Saya mau program ini semacam edukasi juga bagi kita semua, termasuk saya sendiri.
Nah, kira-kira seperti apa sih konsumsi nanas yang baik bagi tubuh kita?
Apabila kita memilih menyerahkan kehendak kita kepada
Tapi lu berarti di sana ikut klub juga gak sih?
Tetapi persoalan-persoalan yang menyangkut kontraknya dan lain sebagainya rumit.
Kami dari pengusaha punya tanggung jawab sangat besar.
Misalnya kalau waktu kita dulu kan punya koleksi kartu apa yang unik.
Jujur aja Bung Diego, Bang Jupri.
Karena secara prestisius lah.
Lu naik lu. Kenapa? Gue masih timnas.
Jadi program-program yang dibuat yang bersentuhan dengan rakyat.
Nah, dengan ada konsep perubahan situasi iklim.
Jadi sebelum jualan kita ngobrol dulu sama mereka.
Ini walaupun dia pemain bintang hari ini nggak bagus.
Kalau kami bicara di sini konco berjuang.
Karena yang namanya karya seni tentu nggak semua orang make sense untuk bisa mengarah kenapa value-nya setinggi itu gitu.